Untuk kali kedua Presiden Joko Widodo mengunjungi Aceh pasca gempa 7 Desember lalu.
Presiden mendatangi sejumlah lokasi untuk memantau proses penanganan pengungsi dan juga pemulihan infrastruktur.
Beberapa lokasi yang dikunjungi Presiden adalah Kurapangwa, Trienggadeng yang hancur akibat gempa.
Di sini Joko Widodo melihat proses pembersihan puing-puing yang dilakukan secara bertahap.
Kunjungan Joko Widodo ini diwarnai dengan insiden.
Seorang ibu pingsan karena menunggu kedatangan Presiden ke-7 Republik Indonesia itu.
Warga yang sakit itu akhirnya dibopong ke ambulans dan selanjutnya dievakuasi ke rumah sakit.
Selain memantau proses percepatan pembangunan rumah dan infrastruktur yang rusak,
Presiden juga memberikan santunan kepada para korban.
Jokowi juga memantau distribusi bantuan logistik di wilayah terpencil.
Kira nanti lapangannya biar ditangani oleh BNPB, tapi ini kan sekali lagi dalam waktu yang dekat ini segera bantuan-bantuan itu tersalurkan.
Baik logistik, baik keuangan, baik untuk lauk pauk, saya kira semuanya harus tersalurkan.
Saya hanya pengen ngecek itu aja ke sini.